Aduh, aduh, ke Bekasi. Ini ngomong-ngomong jatuh ke sakit banget sih. Oh ya Allah, lagi ngapain jatuh di situ?
Sakit, jatuh tempat yang enak dikit ngapa? Merekete, Pak Ustad. Tuh gak ada hanis tuh.
Asal tahu aja. Ini ngomong-ngomong Pak Ustadz bantu Pak Kiai di sini. Iya, insya Allah kalau.
Jare simbokku, iki ora apik. Ada ledakan di sana. Kita lihat yuk.
Gocong. Udah ah, Paman Maung Meong mau cabut. Ada, tunggu pembalasan aku ya.
Jadi gini nih Neng-Neng cantik, cara membuat bolu yang enak banget.
Perasaan tadi di depan ada orang. Iya, tapi pergi lagi. Jangan-jangan ada orang jahat.
Gue jadi putih begini?
Aduh, kecantikan gue luntur deh. Aduh, nggak apa-apa deh, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Bisa dibersihin.
Bingkisan apaan tuh? Ya, Bu.
Jangan, jangan, jangan. Nanti isinya bom lagi. Anjani, lihat dulu, main bom-bom aja.
Di malam indah ini, saya mohon diingat selalu oleh kamu. Dan terimalah bingkisan ini buat.
Markonahku sayang. Buat aku dong. Dari pacarnya Mpok ya? Gak mungkin, kan Mpok udah nikah, udah punya suami.
Apakah dari Bang Ocit? Bang Ocit dari dulu emang romantis.
Biar jelek tapi romantis sih.
Maksudnya ini bingkisan dari siapa? Ya ayo juga kagak tahu, Bang.
Lu jangan pura-pura nggak tahu ya? Lu ngaku ya, ini bingkisan dari siapa? Ya, I kagak tahu. Kamu.
Gua nggak. Lu ngapa sih mondar-mandir mulu ke setrikaan? Gua bukan setrikaan, tergandeng.
Bang, untuk bingkisan ada di depan rumah Pak Kiai. Ya udah, ayo ambil, masukin ke dalam. Nggak tahu.
Siapa ya tuh yang ngirim? Nah, El lagi pikir-pikir, siapa ya yang ngirimnya kira-kira? Ih, ngeri. Ucet nih, nggak percaya.
Pasti ini ada sesuatu nih. Ada orang di balik batu. Udah. Sama aja. Abang tuh jangan asal nuduh ya. Ini.
Bener-bener kagak tahu. Abang kenapa sih kayak begitu mulu? Gak mungkin lo nggak tahu tiba-tiba orang ngasih.
Bingkisan begini, pasti ini ada sesuatu ini. Ngaku aja dulu. Apa yang mau diakuin sih? Emang aja.
Kagak tahu. Kalau abang nggak percaya tanya tuh sama si Anjani sama Aida. Mana? Mana Anjani? Mana
Aida, Anjani, Aida. Nah, ini dia nih. Iya benar. Jelasin, Anjani. Semalam ada manusia misterius yang ngirim.
Bingkisan itu. Iya, mungkin penggemarnya Pemarkona. Yang salah itu bukan Pemarkona, tapi orang itu.
Makanya kita lagi cari tahu siapa yang ngirimin bingkisan ini. Hei, ngeri. UCT. Manusia misterius. Siapa?
Gak salah lagi nih. Hah, pasti ini kelakuan jin botak nih, alias si burung emprit, si Ocit. Awas aja, gua.
Kasih pelajaran nih. Abang, abang mau ke mana? Lo lihat aja nanti. Abang. Emang Bang Ocit siapa? Bang Ocit.
Entuh dulu piaraan kambing aye. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita bakalan belajar yang
Namanya tadabur alam. Ada yang paham tadabur alam itu apa? Tadabur alam itu artinya kita melihat.
Kebesaran Allah Subhanahu wa taala melalui alam. Masya Allah ya. Nah, nanti semuanya kudu patuh.
Yang disampaikan ame Ustadz Kafi. Paham?

Nah, satu lagi nih yang paling penting, kan kita mau di hutan nih, masuk ke hutan.
Nah, kalau misalnya masuk ke hutan harus saling jaga, ya, saling jaga, saling ngelindungin.
Jangan sampai di hutan terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Fahim tum? Yang begini nih, ya kan?
Harus kita kerjain. Kapan lagi? Usil dikit boleh dong. Sekalian kita cari gelang Sultan.
Yang kurang nih? Ada yang tahu nggak? Bos. Ya jelas lah Pak Ustadz. Siapa lagi selain
Tung, cungkring, gombloh. Dia kan orangnya pemalas, gak kayak Boim go internasional.
Boim, jangan gitu juga kali. Baru kali ini doang mereka telat. Mungkin mereka ada masalah, Pau.
Udah. Jangan pada prasangka buruk, nggak boleh ya. Kita tungguin aja dulu ya.
Jangan pada berantem. Ya udah, sekarang semuanya dengerin penjelasan dari Ustadz Kafi ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, aduh, aduh. Dari mana?
Jadi gini loh Pak Ustadz, kita tuh dari tadi nungguin kentung mandi 1 jam.
Pak Ustadz, di kamar mandi dia tuh ngaca-ngaca dulu di air, katanya biar ganteng ketemu Aida.
Kentung, lama banget sih kamu. Udah 3 Ramadan tau nggak? Wah, nunggunya.
Beli dandang, beli perkutut. Tarik tendang nggak bisa kentut. Oh.
Ikan hiu makan tomat. Cakep. Bodoh amat. Iya. Waduh.
Udah, pokoknya begini dah. Biar besok pada nggak terlambat. Biar kentung mandi yang paling terakhir.
Kalau begitu aku ingin bereaksi.
Ya Allah, mana tahan, apanya nggak tahan, Bang.
Aduh, aduh, ke Bekasi. Ini ngomong-ngomong jatuh ke sakit banget sih.
Ya Allah, lagi ngapain jatuh di situ sakit? Jatuh tempat yang enak dikit ngapa?
Merekete, Pak Ustad.
Together Melhanis.
Iya, insya Allah kalau misalnya diizinin begitu. Soalnya baru sempet sekarang saya.
Pas banget, tepat banget, energik, menarik, asik banget.
Oh ya alhamdulillah ya, masya Allah.
Kita semuanya di sini mau tadabur alam.
Paham tadabur alam?
Kirain, Pak.

Eh, burung emprit. Rupanya lo di mari lo, ha?
Gue cari lu dalam lemari kagak ada. Lu di sini lu.
Eh, burung celepuk.
Apaan sih ini?
Eh, lu apaan sih?
Salah orang ya, Bang.
Yang sudah merobek-robek.
Dan menghancurkan rumah tangga saya sama Ayang Beb Markona.
Terlalu banget sih.
Makan bakwan ke Bengkulu.
Kelakuan lo sungguh terlalu.
Wayang takut.
Kalau sampai lo terus mengganggu rumah tangga gue sama Ayang Beb Markona.
Pokoknya ke Perigi.
Eh, jangan pergi lu.
Jangan pergi lu.
Awas, gue kejar.
Ya Allah, Min mau ngapain sih? Eh, dapet.
Kagak bisa bedain orang apa?